Tidak bisa dipisahkan dari kawasan Kota Tua di utara Jakarta.
Yang merupakan cikal bakal Jakarta Metropolitan.
Kawasan yang kaya dengan aset bersejarah ini sayangnya masih jauh dari sempurna.
Sebagai kawasan konservasi sejarah dan tujuan wisata.
Kesan tak terurus, terbengkalai, dan terpinggirkan menjadi stempel.
Bagi siapa pun yang mengenal kawasan Kota Tua di Jakarta.
Mulai dari persoalan biaya hingga tidak signifikannya pemeliharaan.
Membuat sejumlah gedung di kawasan ini mulai rusak dan berubah fungsi.
Bahkan di antaranya menunggu kematian.
Kini ada proyek revitalisasi Kota Tua.
Tapi apakah proyek ambisius ini bisa menjadi angin segar?
Untuk membenahi kawasan bersejarah di ibu kota.
Puluhan bangunan tua berjejer dengan detail ornamen yang unik.
Sebagian masih berdiri kokoh, namun tak sedikit di antaranya.
Yang tampak lapuk dan tak terawat.
Berangkat dari kondisi yang mengkhawatirkan itulah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memulai program revitalisasi Kota Tua.
Pemprov mencoba menyelamatkan kota tua dengan membangunnya kembali ke wujud aslinya.
Gedung-gedung khususnya museum juga akan ada tampilan baru.
Dengan ada pengecatan ulang, penataan tata pamernya, displaynya gitu kan.
Di Kali Besar juga akan ditata lagi, sungainya akan dibuat lebih bersih.
Terus juga ada nantinya rekayasa lalu lintas.
Berdasarkan surat keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 34 tahun 2015.
Revitalisasi kawasan Kota Tua seluas 334 hektar terdiri atas 5 zona.
Yakni zona Sunda Kelapa, zona Fatahillah, zona Pecinan, zona Pekojan, dan zona kawasan peremajaan.
Dengan konsep perbaikan konstruksi, restorasi infrastruktur, hingga penghijauan.
Langkah Pemprov ini didukung oleh konsorsium swasta yang digagas oleh PT Jakarta Old Town Revitalization Corporation.
Dengan menggunakan dana dari pihak swasta dalam bentuk corporate social responsibility sebanyak 200 miliar rupiah.
Bentuk dukungan yang dilakukan adalah merestorasi 17 bangunan bersejarah.
Sejak 2014 hingga pertengahan Juni 2016, sudah 5 gedung yang selesai dikerjakan.
Jadi kita sepakat Kota Tua jadi tempat untuk to live, to work, to play.
Jadi ketika public space ini kita sepakati untuk itu, gedung-gedung kita restorasi.
Lingkungan sekitarnya ditata, tamannya, sungainya gitu ya. Tentu sesuai dengan kapasitas institusi masing-masing.
Revitalisasi Kota Tua diharapkan tidak hanya melestarikan warisan budaya tempo dulu.
Tetapi juga menggairahkan kota tua sebagai aset ekonomi.
Yang berdampak besar bagi kesejahteraan masyarakat.